Pasca ditemukan 8 kasus transmisi lokal positif COVID-19.
Sebanyak 2.640 warga Banjar Serokadan, Desa Abuan, Kabupaten Bangli, Bali.
Dari rapid test masal ini diketahui sebanyak 443 orang terindikasi reaktif atau positif.
Dan harus menjalani tes swab PCR untuk memastikan positif COVID-19 atau tidak.
Temuan ini membuat warga satu dusun Banjar harus menjalani karantina selama 14 hari.
Sebelumnya diketahui ada 8 warga Banjar Serokadan yang positif COVID-19.
Yang diduga tertular dari salah seorang pekerja migran yang baru pulang dari luar negeri.
Ini diakibatkan oleh transmisi lokal, penularan lokal.
Nah, sehingga ini dilakukanlah tes massal.
Nah, kita tidak perlu berdebat tentang hasil tes.
Yang penting.
Akhirnya adalah hasil swab.
Kan itu kemarin ya hasil tes rapidnya 448, itu ada 315 yang reaktif.
Kita berharap di Desa Abuan, di Banjar Serokadan ini tidak ada lagi yang positif COVID ada di.
Biar yang positif COVID itu adanya di rumah sakit dan OTG.
Adanya di karantina provinsi.
Pemandangan berbeda terlihat di Balai Latihan Kerja milik pemerintah Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur.
Kawasan perkantoran yang biasanya terbuka untuk umum ini mendadak dijaga ketat sejumlah petugas keamanan.
Penjagaan dilakukan lantaran balai latihan kerja ini digunakan mengisolasi 14 santri pondok pesantren Al-Fatah Temboro.
Sebelumnya pada akhir April terjadi gelombang kepulangan santri asal Bojonegoro dari berbagai pondok pesantren.
Kemudian tim gugus tugas penanganan COVID-19 setempat melakukan rapid test terhadap ratusan santri yang telah pulang ke rumah masing-masing.
Hasilnya, 4 santri dinyatakan reaktif atau positif COVID-19 dan sebanyak 14 santri lain dinyatakan kurang sehat sehingga harus diisolasi.
Untuk yang santri dari Temboro, kemarin sudah ada 127 santri yang kita rapid test.
Sementara memang tidak semua ditampung di BLK.
Hanya info terakhir yang kami terima ada 14 orang yang di PLK.
Selebihnya isolasi mandiri di desa dan sesuai dengan alamat masing-masing. Dari 120.
7 yang rapid test itu ada 4 yang reaktif.
Kami menyebutnya reaktif karena rapid test yang positif belum tentu mereka positif corona.
Jadi 4 ini diisolasi ada di Bhayangkara dan di Rumah Sakit Islam Muhammadiyah Sumberjo.
Empat santri reaktif tersebut kini menjalani isolasi di Rumah Sakit Bhayangkara Wahyu Tutoko serta Rumah Sakit Islam Muhammadiyah Sumberjo Bojonegoro.
Tim Liputan, CNN Indonesia.